Ustadz Musa itu selain tampan, rupawan juga dermawan.
Memiliki kekuatan yang tiada lawan.
Ya kan, Ustazah Bella gitu ya? Ya.
Jadi bener Pak Ustadz mau bantu ngangkat barang-barang kita.
Oh ya pasti, pasti.
Kebetulan, kebetulan banget. Ya. Ayo yang mau nitip.
Oh, emang begini nih Pak Satpam ini.
Kalau habis makan kekenyangan, kayak begini tidurnya.
Sebentar, biar saya yang bangunin.
Oh, silakan, Pak.
Begini caranya bangunin nih, yang molornya kayak kebo mah.
Woi, kebakaran, woi.
Bang, gimana bang? Bang.
Disiram sih.
Lah, itu Bapak mandi nggak pakai andukan sampai kuyup begitu.
Mandi di mana lu yang nyiram gue?
Ah, saya hilap kali.
Pulang dulu ya. Pada basah begini.
Gak apa-apa kan bapaknya Lilis?
Gak apa-apa udah ya.
Jadi kedatangan abang kemari.
Mewakili komunitas pemuda muslim untuk mengadakan sunatan massal.
Semua urusan logistik, mulai dari perlengkapan, obat-obatan, sampai dokternya.
Biar kami yang siapkan, Pak Ustadz.
Kalau begitu, insya Allah kami di sini siap untuk menjadi tuan rumah acara tersebut.
Nih, saya nganter Ustazah Bella.
Makasih ya, Pak.
Ya udah Pak Ustadz.
Saya pamit dulu ke gerbang.
Gak ada yang jagain.
Ustadz sendiri bagaimana?
Yang lainnya juga alhamdulillah ya Ustaz.
Alhamdulillah sehat semua.
Jadi alhamdulillah saya lagi ada waktu senggang dan saya sempetin untuk ke pesantren Kunanta.
Supaya bisa ketemu sama santriwan dan santriwati di sini.
Abis mereka tuh ngangenin banget, Ustadz.
Jadinya ya saya sempetin ke sini, Ustadz.
Ya, kalau gitu mudah-mudahan Ustazah Bella bisa bantu lagi ya. Ya.
Ya Allah, ketemu juga.
Haikal turun, Haikal.
Tinggalin Sobri aja sekalian.
Kamu coba bantuin Sobri berdiri.
Itu kayaknya kecapean banget kasihan tuh.
Udah gak usah.

ini gara gara kamu di sini

gak usah terselamatin dia
Sobri itu nggak boleh berantem.
Gak boleh nuduh Haikal seperti itu.
Nggak boleh buruk sangka.
Sesama muslim itu kan saudara.
Gara-gara dia Ustaz saya di sini.

Kamu yang keluar sendiri.
Kalian ini ya Allah ya Rob.
Japra.
Pada hakikatnya betul yang dikatakan Ustadz Ridwan.
Setiap muslim itu bersaudara.
Jadi seperti mereka.
Gak usah capek capek.
Gak usah repot-repot kalian yang bawa.
Serahkan semua kepada.
Yang mulia dasantun.
Ustadz akan membawa.
Barang-barang kalian semuanya.
Yang benar nih, Ustaz.
Yang benar, Ustadz.
Ustadz Musa itu selain tampan.
Rupawan juga dermawan.
Yang tiada lawan.
Ustazah Bella gitu ya?
Oh ya pasti.
tidak ada yang mau ngasih
Butuh bantuan saya?
Aku nggak butuh.
Kan Ustazah Bella ya?
Ya sudah kalau begitu.
Masih ada satu.
Hari Pak Kiai.
Aduh.
Masya Allah tuh.
Kalau sesuatu yang berat.
Itu nggak mampu.
Kalau mau bantu.
Dahulukan yang ringan-ringan dulu.
Jadi saya yang.
Oh, sini sini sini.
Masa kamu yang bawa?
bawa aku aja yang bawah
Jadi ingat. Iya.
kering keringan dulu ya
Apalagi ya?
Ah, kalian udah rapi makannya?
Berarti kalau udah rapi makannya ingat.
Ini vitamin bukannya obat.
Jadi aman dikonsumsi secara rutin.
Tumbuh jadi sehat.
Daya tahan tubuh kuat.
Supaya kalian jadi anak yang berprestasi.
Ini juga ada rasa buah-buahannya ya Pak.
Sakatonik ABC ini bentuknya alfabet.
Sakatonik ABC ini ada 4 varian.
Ada empat rasa.
Ada rasa stroberi yang kalian makan.
Dan terakhir rasa.
Kalian ngerti nggak apa yang tadi dijelasin Ustadz?
nggak ngerti dong
Wah, ngerti.
nggak ngerti dong
Emang kamu gak dengerin?
Aku udah hafal.
Tapi cuma dikit sih.
tuh ngetam aja
nggak hafal juga
Itu kuburannya tuh.
Terus sebagiannya itu hitam.
Ih, kok gitu sih?
Iya, ini serem kayak di film-film gitu.
Eh, kamu ngapain sih, Indra?
Kalian lagi apa?
Kita lagi ngeliat tuh bulannya warna merah, terus setengahnya tuh gelap, warna hitam.
Ustazah. Biasanya sih kalau bulan kayak gitu kayak ada manusia serigala.
Ada apa ini, Ustazah?
Itu Ustadz. Nah, anak-anak itu namanya gerhana bulan.
Gerhana bulan itu bukan sesuatu yang menyeramkan. Itu salah satu tanda kekuasaan Allah.
Iya, ada baiknya kalau kita ngeliat gerhana bulan, kita melaksanakan sholat sunnah gerhana.
Terus kita sholat di sini gitu.
Ustazah, kita sholat di depan gerhana gitu.
Ya enggak dong.
Nih, kita punya panutan, kita punya tuntunan, yaitu Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita.
Sesungguhnya matahari dan bulan itu adalah dua tanda kebesaran Allah.
Maka kalau kita melihat gerhana bulan atau gerhana matahari.
Itu bukan karena ada kematian atau kehidupan seseorang.
Tetapi bentuk dari kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kalau kamu lihat itu, lihat gerhana bulan, kamu berdoa kepada Allah.
Bisa beristighfar, bisa berdoa sesuai dengan kesanggupan kalian, kemampuan kalian berdoa apa saja.
Kemudian setelah berdoa, maka kata Nabi,
Wakabbiru, banyak mengagungkan Allah, bertakbir, menyebut nama Allah.
Kemudian wasallu, salat.
Kalau gerhana bulan namanya khusuful qamar.
Kita sholat gerhana bulan.
Sekarang untuk para santriwan dan santriwati.
Lebih baik kita melaksanakan sholat gerhana bulan ya.
Numpung masih gerhana bulan.